Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan Wakil Menteri Hubungan Ekonomi Internasional Chile, Jose Miguel Ahumada.
Menandatangani protokol perdagangan jasa dalam persetujuan kemitraan ekonomi komprehensif antara Indonesia dan Chile.
Untuk berdagang lebih banyak lagi. Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan meyakini pelaku usaha Indonesia akan semakin antusias untuk memanfaatkan potensi perdagangan jasa dengan Chile.
Ia menargetkan transaksi dagang Indonesia dan Chile bisa menembus 1 miliar dolar Amerika Serikat dalam waktu setidaknya 2 tahun.
Saya kira 2, 3, 4 tahun mendatang kita harus bisa di atas 1 miliar dolar.
Ini baru Chili. Kalau Chili bisa kita jadikan hub untuk ekspansi.
Saya sudah ke Argentina, saya sudah ke Ekuador, saya sudah ke Peru, Pak.
Sudah ke.
Colombia.
Sampai ke Cartagena saya. Saya sudah.
Hampir semua Amerika Latin saya sudah datangi.
Itu potensinya sebetulnya sangat besar.
Karena Latin Amerika itu punya uang.
ICCPA merupakan perjanjian dagang bilateral pertama yang dimiliki Indonesia dengan negara Amerika Latin.
ICCPA ditandatangani pada 2017 dan diimplementasikan 2019.
Sejak itu, data Kemenag menunjukkan bahwa ekspor barang dari Indonesia ke Chile.
tumbuh empat puluh tiga persen selama periode dua ribu sembilan belas dua ribu
Protokol perubahan persetujuan yang ditandatangani pada tahun 2022 ini berpotensi.
Untuk membuat nilai ekspor Indonesia ke Chile terus tumbuh, terutama dari sisi ekspor sektor jasa.
Menurut Wakil Menteri Hubungan Ekonomi Internasional Chili,
Kerjasama ini memiliki peluang untuk melipat gandakan sinergi dalam mengembangkan peluang usaha.
Our trade and economic relationship will be placed at a new level.
Of maturity and priority.
Multiplying the mutual.
Synergies in order to develop and improve opportunities.
And business under a framework of high-level standards.
Following the requirements and growing needs of both Chilean and Indonesian.
Additionally, this protocol will allow both countries.
To fully serve it as export and import platforms for the flow.
Of services into their respective regions.
ICCPA diharapkan bisa membuat nilai ekspor Indonesia ke Chile.
Terus meningkat dari sisi ekspor sektor barang dan jasa.
Dalam ICCPA, Chile dan Indonesia membuka peluang yang luas.
Bagi sejumlah sektor termasuk jasa arsitektur, jasa teknik, hingga jasa pariwisata.